Sementara itu Partai Demokrat masih melakukan konsolidasi dan komunikasi intensif dengan Partai Gerindra.
Dan juga Partai Keadilan Sejahtera untuk menentukan siapa calon gubernur DKI Jakarta pada pilkada tahun depan.
Salah satu nama yang masuk bursa adalah mantan Wakil Menteri Pertahanan era pemerintahan Presiden SBY, Syafri Samsudin.
Meski belum menerima secara resmi pengusungan dirinya dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta tahun depan oleh Partai Gerindra.
Syafri Samsudin sudah menyatakan kesiapannya.
Sedangkan Ketua Harian DPP Partai Demokrat, Syarif Hasan, mengakui nama sosok Syafri cukup disukai publik, terutama kaum perempuan.
Ketiga partai ini sendiri menyatakan segera mengumumkan secara resmi calon kepala daerah yang akan melawan Ahok.
Kami melihat bahwa reputasi dan figur seorang sosok Sjafrie Sjamsoeddin ini cukup bagus.
Di DKI. Ya, kita lihat nanti mudah-mudahan ini respon dari masyarakat akan semakin bagus.